Aku memanggil para nyamuk-nyamuk aku.
Sekarang kalian gigit semuanya.
Oke, tapi tunggu dulu.
Semua kembali normal.
Tunggu dulu, tunggu.
Atul mah jangan goceng.
Kalau goceng mah murah.
Bagaimana kalau 5.000?
Positi.
Jangan dengerin omongan Asun Positi.
Ya abis sih bang gitu aja.
Ini aja nih minyak zaitunnya.
Dari Positai.
Asun itu mencari kesempatan.
Dalam kesempitan positif.
Udah tenang aja, Positi.
Oe nggak dapet duit dong.
Sombong.
Bukan kau tak perlu harta.
Untuk jadi sempurna.
Hanya di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena harta.
Kau kan jadi berharga.
Hati yang mulia.
Masih lumayan, Mister.
Kok tutup pintunya?
Ke mana tuh orangnya?
Mungkin dia ke toilet ya.
Soalnya dia hobi ke toilet.
Lagi aneh itu orang ya.
Orang tuh kalau hobi tuh ke mall.
Kalau tahu begini mending toiletnya pindahin aja ke sini kali ya.
Duh, ini gerbangnya tinggalin begini bisa dicolong orang loh.
Besinya dikiloin, besinya dikiloin loh.
Duh ya Allah, bener-bener ya.
Eh, kok bisa orang kayak begini ya?
Ini tolong dibuka ya gerbangnya.
Ayo.
Ustadz Musa, nggak usah pakai panjat-panjat begitu. Ini nggak digembok, tinggal buka.
Selesai. Haji kunci, haji kunci. Justru itu. Udah gerbangnya nggak ditungguin, nggak dikunci lagi. Ah, itu.
Sama aja kayak nyuruh maling masuk. Betul tuh sih. Maaf Ustadz Musa, tadi saya ke belakang sebentar.
Iya, kalau yang namanya orang puasa itu mah kudu sabar, Ustaz. Kalau marah mulu mah puasanya bisa berat. Hah? Ulala. Wah.
Benar juga ya. Iya. Ya Allah, maafkanlah saya Ustaz Musa yang mulia dasantun ya Allah. Aduh, makanya pasti.
Jangan mancing-mancing. Betul tuh. Besok-besok kalau mau ke belakang, mau ke kanan, mau ke kiri, ke depan, ke atas.
Ke bawah kek. Kalau misalkan pintu gerbang itu harus dikunci dulu. Pastikan keamanannya, kan itu syariatnya seperti itu.
Betul, Pak Ustadz. Ya, pasti gitu ya. Oh iya.
Udah kalau gitu saya mau masuk dulu. Badan saya sakit-sakit nih ya. Ya. Eh, eh, eh, eh, Musa, Musa, ke sono, ke sono.
Aduh sob, kamu kenapa ketawa-ketawa sendiri sih, sob?
Tahu, tahu, tahu.
Kalau Haikal itu digigit nyamuk.
Terus kulitnya itu bentol-bentol, merah-merah.
Terus digaruk-garuk kegatelan.
Lucu banget, Cen.
Kalau kita sih aman.
Udah pakai lotion anti nyamuk.
Kan kalau Spiderman itu digigit sama laba-laba.
Kalau Haikal digigit sama nyamuk.
Dan dia jadi monsternya.
Iya, suaranya gini nih.
Aku semprot deh.
Kalau Haikal jadi monster nyamuk.
Aku jadi pelawannya.
Bisa jadi, bisa jadi.
Nggak bisa.
Jalan ya?
Aku memanggil para nyamuk-nyamuk aku.
Sekarang kalian gigit semuanya.
Oke, tapi tunggu dulu.
Semua kembali normal.
Ampun.
Ampun.
ampun ampun ampun
Yang itu, yang itu.
ampun ampun ampun
Berani-beraninya kalian bikin onar di sini, ha?
Kalian itu belum tahu siapa kita.
Kalian itu kekuatannya kecil.
Tidak terkenal seperti aku.
Emang kamu terkenal, ha?
Aku terkenal dengan kekayaan nyamuk aku.
Semuanya pada takut dengan aku.
Kenapa kalian gak hormat di kaki aku?
Kita membasmi nyamuk.
Emang lawan mereka?
Enggak berani.
Aku udah bilangin.
Kalian itu nggak.
Ilmu kalian masih kecil.
namun aku serang
Aku udah bilang.
Emang mereka berani lawan kita?
partai pembelajaran selumur system like ini
Justru kebaksa.
Ustadz. Ya, nggak apa-apa. Mister tuh nggak salah. Ya.
Satu mereka tuh, Trio Bemo. Tadi siapa yang nendang?
Sobri, Sobri, Sobri. Aduh, kita kabur ini. Kabur! Aduh, aduh, aduh, aduh. Tungguin, eh. Jangan kabur. Ah, nih, nih. Wah, ini ketinggalan. Lah, ini kabur juga. Hei.
Mister ngapain push up di situ? Bukan tiduran, ditabrak tadi. Tabrak siapa?
Sampai nanti menjelang Idul.
Kok ditutup? Lukman lewat gimana? Aduh, aduh, aduh, aduh.